Pemerintah Provinsi Maluku Utara akhirnya turun tangan untuk merespon protes demonstran atas anjloknya harga kopra.
Upaya menaikkan harga kopra dilakukan dengan intervensi pasar, yakni mendatangi pembeli kopra berskala besar di Bitung dan juga di Surabaya.
Pemerintah Provinsi Maluku Utara akhirnya melakukan intervensi pasar dengan mendatangi pembeli kopra berskala besar di Bitung dan Surabaya.
Termasuk mendatangkan investor turunan kelapa.
Dengan langkah ini, petani kelapa di Maluku Utara tak hanya mengolah kelapa mereka menjadi kopra,
Tetapi juga bisa mengolah tanaman kelapa menjadi aneka produk lain, seperti minyak kelapa dan arang.
Kemudian Halmahera Selatan 1.658 ton. Jadi pada ribuan semua kan. Halmahera Utara paling banyak, di atas 5.000 ton. Kemudian Halmahera Timur 565 ton. Pulau Morotai 895 ton. Pulau Taliabu 3.000 ton, Ternate 95 ton. Halmahera Barat 3.000 ton. Halmahera Tengah 700 ton, Tikep 700.
Pemerintah daerah ini harus ke pabrik.
Karena menurut saya ya pribadi bahwa memang nilai beli di pabrik itu agak kecil juga.
Untuk hari ini yang kita pantau itu masih di bawah 6.000.
Itu pabrik di mana, Pak?
Di Bitung maupun Surabaya.
Para pembeli kopra dengan skala kecil merasakan dampak anjloknya harga kopra di pasar.
Pembelian kopra dari petani hanya berkisar Rp3.000 hingga Rp4.000 per kilogram.
Masalahnya ini di bawah sekali. Toh.
Cuma sisa 3.000 bagaimana?
Siapa mau kerja?
Jadi tong minta pemerintah ya coba intervensi di pabrik ini.
Asosiasi Petani Kelapa Indonesia menetapkan status darurat terhadap pelemahan nilai jual kopra di Maluku Utara.
Dia anjlok di daerah termasuk Halmahera Utara dan Maluku Utara sudah di bawah Rp3.000 per kilogram itu.
Dan alhamdulillah sampai dengan hari ini itu di daerah Surabaya dia sudah capai dengan 6.000.
Jadi hari ini misalnya kalau pemerintah ada mengantisipasi untuk apakah itu membuat pembelian.
Atau dengan cara apa.
Tapi kalau dia hanya sekedar mengikuti harga seharusnya pembelian hari ini Rp4.000.
Berarti dampaknya kan tidak mendongkrak.
Jadi kalau memang pemerintah mau mengantisipasi untuk mendongkrak harga kopra.
Seharusnya dia beli paling kurang itu 5.000.
Untuk menyelamatkan sementara kesengsaraan petani kopra itu.
Sebelumnya ratusan mahasiswa melakukan demo menuntut kenaikan harga kopra dengan menduduki rumah dinas Gubernur Maluku Utara.
Mahasiswa menuntut pemerintah memenuhi janji menaikkan harga kopra.
Sahril Abdullah, Ternate.